Ini kesempatan gue.
Buat mempanas keadaan.
Gue harus telepon Mondi sekarang.
Eh, suster.
Perawat, hei, tunggu.
Jangan tinggalin saya sendiri tahu.
Waduh, gak cocok ini.
Aduh, kamu kok segitunya ya?
Sampai bunuh diri kayak gitu.
Emangnya cuma kamu yang stres.
Udah kehilangan klien.
Udah malu banget lagi sama papanya si Boy.
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu sih tukang bohong.
Kenapa kamu jadi begini, Neng? Jadi begini, Neng.
Maaf Bu, saya salah. Maaf, mata orang lagi sedih.
Nggak punya perasaan ibu ya.
aku sudah sedih
kamu tidak punya perasaan ibu ya
Tolong lo bujuk Mondi.
Biar nggak keluar dari klub anak jalanan.
Gue juga gak mau, Ray.
Pertemanan gue sama Mondi itu jadi hancur.
Gue gak mau.
Tapi kan selama ini cuma lo yang bisa ngerubah Mondi.
Seperti yang gue bilang sama lo, Ray.
Gue bakal minta maaf sama Mondi.
Kalau emang dia masih ngerasa kalau gue tuh salah sama dia.
Lo yang jadi mediatornya.
Bukannya gue gak mau bantu lo.
Tapi gue gak bisa janji.
Mondi masih marah sama gue.
Telepon gue gak diangkat.
Semuanya gak dibalas.
Susah juga ya.
Kenapa jadi mondi kayak gini?
Sih? Ini kesempatan gue.
Buat mempanas keadaan.
Haikal sama Mondi.
Gue harus telepon Mondi sekarang.
Kayaknya sekarang lu mesti datang ke taman.
Deket sekolah Raya.
Soalnya gue lagi liat Haikal sama.
sangat berserah mondi
Sorry Mon, gue ngomong kayak gini.
Karena yang gue tahu.
Kan lu belum putus kan sama Raya?
jika kamu melihatnya benar
kamu akan melihatnya dengan salah
Sorry Mon kalau gue salah.
Lihat. Mending biar lebih jelas.
Lu lihat sendiri aja ke sini.
Kayaknya ada urusan pribadi.
maka sudah tentu saja
sudah tentu saja
kamu bisa seperti ini
untuk apa ah
saya menunggu kamu
Waduh, sapu tangan saya diingusin.
Loh, Pak Amir?
Pak Amir ngapain di sini?
Kebetulan saya tadi lewat, Bu.
Gak apa-apa, Bu.
Asal jangan buang angin sembarangan aja.
Jadikanlah tangisanmu tangisan terakhir penderitaanmu.
Untuk mendapatkan kebahagiaan baru.
Saya permisi ya.
Gak nawarin pulang.
Mondi kenapa jadi kayak gini sih? Kenapa?
Marah sama lu. Gue juga gak tahu, Kal. Sekarang ini gue cuma

Semoga Mondi cepet.

Aku
Lanjutin.
yes rencanaku berhasil
Lanjutin.
Kal, Kal. Ternyata lo bikin masalah sama Ivan buat bikin gue marah gitu.
Dan sekarang lo bisa deketin Raya lagi.
Gak nyangka gue, busuk banget lo.
Mon, Mon, lu jangan salah paham. Gue nemuin Raya di sini.
Biar dia bujukin lo biar gak keluar di klub anak jalanan, Mon.
Iya Mon, Haikal tuh benar. Kamu harusnya dengerin dulu penjelasannya Haikal.
Dengerin sampai kapan?
Terus gue harus percaya sama omong lo berdua?
Sekarang logikanya gini aja. Kalau cuma mau ngomongin masalah itu, kenapa nggak di rumah Dio?
Harus banget berduaan di taman kayak gini. Ya.
Mon, lu tuh kenapa sih? Hah? Otak lu tuh hancur banget tau gak?
Yang gak bisa mikir jernih gue apa lo kalah?
Gue ke sini tuh gak mau ribut sama lu.
Gue mau lagi ribut sama lu.
Haikal bener, Mon. Harusnya kamu tuh dengerin dulu penjelasannya Haikal.
Bukannya malah marah-marah kayak gini.
Bukan masalah aku berdua sama Haikal di sini ya, tapi tentang semuanya.
Kamu juga harusnya dengerin dulu dong. Kenapa Haikal bisa berantem sama Ivan?
Bukannya kayak gini.